Hasil rapat Panitia Kerja Badan Legislatif memutuskan penambahan kursi pimpinan DPR dan MPR.
Hasil rapat Panja memutuskan ada satu kursi tambahan untuk pimpinan DPR dan tiga untuk pimpinan MPR RI.
Setelah berlangsung lama, Rabu malam di ruang rapat Baleg akhirnya disepakati jumlah tambahan kursi pimpinan di DPR, MPR, dan DPD.
Adapun jumlah yang disepakati adalah satu kursi untuk pimpinan DPR, 3 kursi untuk pimpinan MPR, dan 1 untuk DPD RI.
Kesepakatan ini langsung dimasukkan dalam draft revisi Undang-Undang MD3 yang akan berlangsung didiskusikan dalam rapat kerja Badan Legislatif dengan Menteri Hukum dan HAM.
Jadi hasil panja kita masih merumuskan dan mensinkronkan dari beberapa pasal yang memang belum sinkron.
Salah satunya adalah yang terakhir.
Adalah sistem penetapan daripada unsur pimpinan MPR.
Kalau DPR sudah clear untuk penambahan itu dengan sistem ditetapkan.
Dan kemudian untuk MPR, untuk yang periode sekarang juga ditetapkan, tapi untuk nanti pemilu 2019.
Kita ke gedung parlemen di Senayan, Jakarta, sudah ada Albi Pratama di sana.
Albi, jadi siapa kira-kira? Sudah adakah nama-nama yang muncul di permukaan di DPR?
Untuk mengisi pimpinan baru ya, karena pertambahan kursi di MPR.
Apalagi DPR bertambah satu kabarnya untuk PDI Perjuangan dan juga DPD.
Ya, selamat siang Reinhardt.
Terkait dengan revisi Undang-Undang MD 3 yang memang ini menaungi parlemen.
Baik itu MPR, DPR, DPD, dan juga DPRD.
Terkait dengan rencana akan adanya penambahan jumlah kursi pimpinan di masing-masing tempat seperti DPR, MPR, dan juga DPD sendiri.
Memang saat ini sudah hampir final.
Di mana sudah ada
Kesepakatan antara pihak pemerintah dengan badan legislasi sendiri terkait dengan hal ini.
Dan dari apa yang sudah dilakukan rapat kerja dari parlemen sendiri pada hari Rabu kemarin menyatakan bahwa.
Sudah disepakati bahwa dari DPR akan bertambah satu kursi pimpinan.
Dari MPR ada 3 kursi pimpinan dan juga dari DPD ada 1 kursi pimpinan.
Itu artinya di DPR saat ini yang sudah ada 5 akan bertambah menjadi 6.
Dan di MPR sendiri yang sudah ada 5 akan bertambah 3 lagi sehingga menjadi 8.
Walaupun sampai saat ini belum.
Ada nama-nama siapa saja yang nantinya akan mengisi kursi-kursi pimpinan tersebut baik di DPR maupun MPR.
Tetapi hasil mekanisme sendiri nantinya akan diberikan kepada para partai-partai pemenang pemilu.
Ataupun yang memperoleh suara terbanyak pada pemilu legislatif maupun pilpres yang telah dilakukan pada 2014 lalu.
Untuk di DPR sendiri, Reinhardt, ada nama Partai PDI Perjuangan yang nantinya akan mengisi tempat tersebut.
Karena seperti yang kita tahu 5 pemimpin DPR sendiri yang saat ini sudah menjabat.
Berasal dari Partai Golkar, Gerindra, lalu ada dari Demokrat, PKS, dan juga dari Partai Amanat Nasional.
Dan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan sendiri atau PDIP sendiri ini baru akan mendapatkan jatah di tahun 2018 ini.
Walaupun nantinya hanya akan menjabat 1,5 tahun.
Tapi jika misalnya kita bisa lihat mekanisme yang akan terjadi bahwa ini akan membuat komposisi dari partai pendukung pemerintah ini akan lebih kompleks di pimpinan sendiri.
Dan untuk di MPR sendiri,
Memang ada tiga nama yang sudah diajukan, yaitu dari PDIP, dari Partai Gerindra, dan juga dari Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB.
Di MPR ada sejumlah nama yang memang sudah diajukan dari PDIP.
Ada nama Ahmad Basarah yang saat ini menjabat sebagai ketua fraksi PDIP di MPR sendiri.
Lalu di Gerindra ada nama sekjennya yaitu Ahmad Muzani.
Lalu dari PKB ada nama Ketua Umum partainya sendiri yaitu Muhaimin Iskandar yang memang digadang-gadang akan mengisi kursi pimpinan MPR ini sendiri.
Dan tadi saya juga belum menyebutkan bahwa di DPR ada.
Nama yang nantinya akan berpotensi untuk mengisi tempat pimpinan tersebut atas nama Utut Adianto yang saat ini masih menjabat sebagai ketua fraksi PDIP di DPR sendiri.
Ini kan artinya jika kita mengacu pada penambahan kursi ya.
DPR yang tadinya 5 akhirnya menjadi 6.
Begitu juga dengan MPR.
Artinya kan jumlahnya ini menjadi kalau ada voting begitu artinya bisa terjadi keseimbangan begitu.
Tidak seperti sebelumnya yang jumlahnya ini ganjil.
Nah, bagaimana kemudian mekanisme kerjanya nanti?
Antar pimpinan DPR dan juga MPR dan juga DPD yang bertambah.
Sudahkah ada informasi dari sejumlah anggota dewan di parlemen saat ini?
Ya, terkait dengan apakah akan ada perubahan mekanisme kerja yang terjadi dengan adanya penambahan pimpinan baik di DPR maupun MPR sendiri.
Dari sejumlah anggota dewan dan juga dari Kemenkumham sendiri, Yasona.
Yasona Lauli menyatakan bahwa ini hanya akan berlaku sementara sampai dengan tahun 2019 ataupun menghadapi pemilu 2019.
Untuk menyeimbangkan roda politik yang ada.
Di parlemen sendiri.
Dan terkait dengan pembagian tugasnya nanti akan diserahkan kepada masing-masing pimpinan, baik itu DPR maupun MPR sendiri.
Tetapi dari apa yang bisa kita lihat bahwa dengan adanya penambahan partai-partai ataupun fraksi-fraksi yang memang saat ini pro dengan pemerintah.
Tentu ini akan menambah komposisi ataupun memudahkan konsolidasi antara partai-partai pendukung pemerintah.
Yang juga tentunya diharapkan bisa lebih pro rakyat lagi terkait dengan mengakomodasi segala aturan-aturan yang bisa disahkan.
Sesuai dengan apa yang
yang pemerintah inginkan
Tetapi memang hal ini masih menjadi beberapa hambatan ataupun ganjalan bagi sejumlah fraksi yang ada di DPR sendiri.
Total dari 10 fraksi yang ada di DPR sendiri, 8 menyetujui terkait dengan revisi UU MD 3 sendiri.
Tetapi dua fraksi seperti dari Nasdem dan juga P3 ini menolak dengan adanya penambahan kursi pimpinan di DPR maupun MPR.
Karena dianggap tidak sesuai dengan peraturan yang ada dan dianggap akan menambah beban anggaran negara yang memang sudah dialokasikan oleh APBN sendiri untuk tahun 2018.
Tetapi ada sanggahan dari pelaksana.
Tugas Sekjen DPR sendiri yaitu Damayanti yang menyatakan bahwa sebelum revisi UUMD 3 ini disahkan pada tahun 2018 ini yang mana pekan depan rencananya akan diparipurnakan.
Bahwa pada pertengahan 2017 lalu sebenarnya penambahan kursi pimpinan DPR maupun MPR ini sudah masuk dalam anggaran.
Dan ada sekitar 5,7 triliun rupiah yang diberikan oleh negara kepada parlemen untuk mengisi jabatan-jabatan tersebut.
Dan itu tidak akan mengganggu APBN yang nantinya akan berjalan di luar parlemen sendiri.
Seperti itu, Reinhardt.
Kita akan tunggu nanti Albi, apakah nama-nama yang tadi sudah kita bahas akan betul-betul menjabat ataupun mendapatkan kursi di pimpinan MPR, DPR, dan juga DPD.
Terima kasih Albi Pratama, langsung dari Gedung Parlemen di Senayan, Jakarta.
Setelah keputusan Badan Legislasi dan juga Menkumham tentang penambahan kursi pemimpin DPR, MPR, dan juga DPD ditetapkan,
PD Perjuangan menyiapkan nama calon wakil ketua DPR dan MPR.
Sementara itu, Partai Gerindra dan PKB yang mendapat jatah Wakil Ketua MPR juga sudah memiliki nama yang akan diajukan.
Namun pemimpin MPR merasa ada mekanisme yang salah dalam penambahan kursi wakil ketua MPR.
Pemerintah dan DPR resmi merevisi Undang-Undang MPR, DPR, DPD, dan DPRD terkait dengan penambahan pemimpin.
Hal ini sudah disepakati pemerintah dan Badan Legislasi DPR.
Penambahan kursi tersebut dilakukan guna mengakomodasi kekuatan politik yang ada di parlemen.
Sekaligus memberi jatah kursi pemimpin DPR dan MPR untuk PDI Perjuangan.
Selaku partai pemenang pemilu.
Adapun Partai Gerindra dan PKB mendapat jatah wakil ketua MPR.
Sekretaris Fraksi PDIP Bambang Hurianto mengatakan keputusan pemilihan nama Wakil Ketua DPR dan MPR berada di tangan Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Ada sejumlah tokoh mumpuni yang bisa menjadi wakil ketua DPR, seperti Ketua Fraksi Utut Adianto.
Wakil Ketua Komisi Hukum Trimedia Panjaitan, serta Wakil Sekjen Eriko Sutarduga dan Mindo Sianipar.
Sementara itu untuk Wakil Ketua MPR,
PDIP memiliki sejumlah kader yang sangat mengerti empat pilar.
Seperti Wakil Sekjen Ahmad Basarah, serta Ketua DPP Sirmaji dan Daryatmo.
Nanti wilayahnya sudah beda, nggak di Senayan.
Itu wilayahnya sudah di Dewan Pimpinan Pusat Partai, para komandan partai lah yang memutus.
Partai Gerindra pun telah menyiapkan nama ketua fraksi Ahmad Muzani sebagai wakil ketua MPR.
Keputusan resmi tentang nama Wakil Ketua MPR merupakan hak prerogatif Ketua Umum Prabowo.

Nanti kita serahkan kalau itu kepada Ketua Umum Pak Prabowo.
Tapi tentu kemungkinan besar yang akan kita ajukan Pak Muzani ya.
Tapi nanti keputusan finalnya di Pak Prabowo.
Namun pemimpin MPR menyatakan tidak pernah diajak berdiskusi tentang penambahan kursi wakil ketua MPR.
Yang menjadi jatah PDIP, Gerindra, dan PKB.
Dengan penambahan 3 kursi, pemimpin MPR menyerahkan soal pembagian tugas dan anggaran.
Kepada Baleg dan pemerintah yang telah memutuskan.
Pemimpin MPR juga mengkritik ada mekanisme yang salah saat mengatur penambahan kursi wakil ketua MPR.
Melalui jumlah perolehan suara terbanyak dalam pemilu legislatif.
Sebab berdasarkan keputusan MK, pemimpin MPR dipilih oleh unsur anggota DPR, MPR, dan DPD.
Ini keputusan yang dibuat oleh DPR dengan pemerintah tanpa bertanya kepada MPR.
Jadi ya monggo silahkan mereka buat keputusan, tentu mereka sudah memikirkan dong.
Memikirkan nanti mereka akan jadi pimpinan di bagian mana, kemudian kalau anggaran juga dari mana.
Monggo silahkan pikirkan, silakan.
Anda yang buat keputusan, Anda yang juga harus sekaligus memikirkan tentang anggarannya.
Dan juga sekaligus tentang nanti beliau-beliau itu memimpin di bagian yang mana.
Sementara itu, Ketua DPR menegaskan proses pengambilan keputusan penambahan kursi pemimpin DPR, MPR, dan DPD.
Telah melalui mekanisme sesuai dengan undang-undang.
Ketua DPR juga menepis tudingan penambahan kursi pemimpin DPR, MPR, dan DPD.
Sebagai upaya bagi-bagi kekuasaan menjelang pemilu serentak 2019.
Jadi ini bukan soal balas budi atau soal membagi-bagi.
Ini adalah soal upaya mengakomodasi, mengakomodir seluruh kekuatan politik yang ada di DPR.
Tidak elok juga kalau ada satu partai pemenang pemilu, ya harus kita akui.
Atau partai besar yang tidak terakomodir dalam pimpinan.
nantinya kesepakatan dpr akan menyebabkan kekuasaan pemimpin dpr mpr dan dpd

Kesepakatan Baleg ini akan dibawa ke rapat paripurna DPR.
Hasil rapat juga menyepakati penambahan jumlah kursi pemimpin hanya berlaku hingga 2019.
Pada periode berikutnya, teknis pemilihan pemimpin DPR dan MPR kembali pada sistem paket pemenang pemilu.